aku tahu kalian bukan orang jahat

Hah?

Ya.
Lihat nih semua, ha?
Aku tahu kalian bukan orang jahat. Tapi Nyai lah yang jahat. Oh.
Apa dia?
terima kasih nek
terima kasih nek
terima kasih nek
Hitam. Dulu kakekku seorang
Kiai yang menentangnya. Tapi sekarang.
Itu mereka. Serang dia! Semua.
Yang tidak mau menyerah kami pergi, sudah kami bunuh.
Betul, Nyai. Bagus.
Jadi mereka yang
Telah menghancurkan.
nggak bisa dibiarin
Sekarang kita udah aman.
Karena dua pemuda itu sudah tertangkap.
Eh, belum tentu aman.
Selama satu santri itu belum tertangkap.
Kita belum tentu aman.
Bagaimana kalau dia membawa temannya dan menuntut balas?
Jadi kita masih membutuhkan perlindungan Nyai.
Kita masih memerlukan perlindungan Nyai.
Kenapa bisa begitu?
Kalian tahu sendiri.
Selamanya kejahatan tidak akan pernah berhenti.
Tidak, Pak, tidak.
Rani tidak butuh perlindungannya.
Rani cuma butuh perlindungan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Allah yang Maha Besar.
Cukup, Rani. Cukup!
Tobat, Pak, tobat.
Ibu mati di tangan Nyai.
Itu karena kesalahannya sendiri.
Ibu tidak salah, Pak.
Rani bangga punya ibu.
Berani kecewa sama Bapak.
Tampar, Pak, tampar!
Waduh.
Bunuh dia!
Bangun!
kau sudah diangkat
Hidup!
Ayo.
Kacau.
Tangkep.
Kalian berhadapan dengan Sunny Boy. Eh?
Lihat nih semua, ha? Temen lu gua siksa.
Siapa lagi yang mau main-main sama Sunny Boy?
Acir kan tuh semua.
Makanya jangan pada bandel, kenapa kalau dikasih tahu.
Songong sih lu berdua, ha?
Jangan nggak percaya-percayaan deh sama Sani deh.
Sosok pakai peci kayak orang bener.
Kayak sama preman-preman kampung ketangkep.
terima kasih sani
Nih, harga ini Sunny Boy.
Jangan.
Jangan diketipu lagi.
Dia pasti lagi nolongin kedua temennya.
Udah sini-sini udah, Pak, jangan ngelawan dah ya.
Ikutin gua kenapa? Jangan pada bandel.
Yaudah, sana, sana. Ke belakang.
Udah.
Lama.

Nyai, santri yang bernama Sani itu sudah berhasil menolong kedua temannya.
Dasar manusia bodoh.
Hasan dan Ridwan itu palsu.
Sedangkan yang aslinya.
Akan aku.
Aduh, jatuh.
Mesti gua kasih tahu juga.
Lu berdua tunggu di sini.
Pada lapar kan? Hah?
Terserah Bang Sani aja, Bang.
Serah, Pak Ustadz.
Lu jangan ke mana-mana lu berdua lo, ya.
Gue cari makan dulu.
sampai jumpa bang
Pasti kangen ya sama abang ya.
Duh, Abang jangan bercanda dong, Bang.
Siapa yang bercanda? Lihat dong mukanya nih.
Abang aja kangen sama Neng.
Masa Neng gak kangen sih sama saya?
Habis Bang Sani orang suka bercanda sih.
Ada apa, Neng?
Teman Bang Sani yang dua orang itu palsu.
Kok malah ketawa sih?
Kamu telat, Bang Sani.
Mah udah tahu.
Soalnya Hasan itu nggak pernah manggil Sani itu abang.
Apalagi si Jambul.
Nggak ada dalam sejarahnya dia manggil abang.
Apa yang Bang Sandi mau lakukan?
Apa yang harus kita lakukan?
Ini rumahnya Rahman.
Jangan-jangan mereka bersekongkol.
Kurang ajar si Rahman.
eh tunggu dulu
Gimana dengan Sani?
Kita bisa saja dia.
Ingat cepetan. Betot, tarik. Iya. Ajan.
Kubur, Nyi. Terus apa yang
Jaga kuburan itu. Jangan.
Datang menolong temannya sebelum mereka mati kita kubur.
Ya udah, lakukan.
Nyai, saya menemukan kedua santri itu di rumah Pak Rahmat, Nyai.